Ulang tahun Persija ke-91 mengangkat tema Siner 91 atau Sinergi.
Persija menggelar rangkaian acara seperti coaching klinik Sinergi Grassroots.
Yang dilakukan pada Senin sore di Gor Sumantri, Brojonegoro, Jakarta.
Anak di bawah usia 12 tahun diundang untuk berlatih dengan para pemain andalan Macan Kemayoran.
Seperti pelatih Persija, Sudirman, dan 5 pemain Persija, yaitu Dani Saputra, Adixi Lenzivio.
Fitra Ridwan, Rizky Akbar, dan Taufik Hidayat, pemain muda Persija yang menjadi top scorer di U20.
Selain untuk merayakan ulang tahun, acara ini juga dimanfaatkan Persija untuk menyaring bibit baru pemain sepak bola.
Harapannya tentunya adik-adik ini bisa menggantikan pemain-pemain senior yang ada.
Kemudian rangkaian lain lagi dari kegiatan ulang tahun ini, setelah ini kita juga ada satu signing kerjasama MOU dengan FC Tokyo.
Lagi-lagi kaitannya kita mau memulai kembali menggali potensi-potensi yang ada melalui akademi duplikasi dari kerjasama FC Tokyo tadi.
Tak hanya latihan, 91 anak.
Ini juga menantang 5 jagoan Persija untuk beradu kemahiran mengolah si kulit bundar di lapangan.
Sesi ini diwarnai tingkah menggemaskan para pemain cilik yang mengundang gelak tawa penonton dan pemain senior.
Yang pasti seneng sih ya karena kita bisa ngeliat talenta muda dari Persija di Jakarta juga.
Ya khususnya di Jakarta, ya senang lah bisa lebih dekat ke anak-anak yang muda.
Kita juga bisa nularin ilmu kita, sehingga ya kita berdoa juga dari mereka-mereka ini muncullah.
Bambang Pamungkas yang baru, Ismed Sofyan yang baru itu.
Ini lucu-lucu semuanya anak-anak ini, yang megang-megangin kiper lah, yang nendang-nendang asal-asal lah.
Tapi ya mungkin berawal dari situ ya bakal ada talenta-talenta muda yang terbaik di Indonesia akan muncul dari mereka-mereka ini juga lah.
Latihan fisik, dribbling, sama tanding deh pokoknya.
Seru nggak tadi?
Apa yang bikin seru?
Bisa main sama pemain, kenal sama semuanya.
Ya pokoknya itu dah pokoknya.
Terus harapannya pengen lagi nggak ada kayak gini?
Pengen, apalagi pengen masuk Persija.
Pengen masuk Persija.
Pengen ke siapa nih?
Pengen kayak Ryuji.
Puncak perayaan HUT Persija akan berlangsung pada 28 November mendatang saat Persija menjamu Persipura Jayapura di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta dalam lanjutan Liga 1 Indonesia. Sarah Ariyanti.